Polres Lumajang melakukan pencarian terhadap pelaku tindakan intoleransi.
Yang membuang dan menendang sajen di lokasi yang terkena dampak erupsi Gunung Semeru.
Yang berada di Desa Supit Urang, Kecamatan Pronojiwo, Lumajang, Jawa Timur pada Selasa pagi.
Hal ini disampaikan Kepala Polres Lumajang AKBP Eka Yekti Hananto Seno di kantornya.
Ia menyebut pihaknya sudah mengantongi identitas pelaku tindakan intoleransi tersebut.
Berdasarkan rekaman video yang memperlihatkan aksi pembuangan sesajen yang menjadi viral di media sosial itu.
Diketahui pelaku berinisial HF.
Penendangan sesajen yang bisa saya simpulkan sebagai tindakan intoleransi.
Masih terus kami lakukan upaya pencarian.
Kemudian juga kami berterima kasih juga adanya info dari warga.
Seseorang yang kita duga identik atau mirip dengan pelaku sesuai dengan video yang beredar.
Yaitu inisial HF yang terindikasi yang bersangkutan berada di luar daerah.
Polisi kini masih mencari pelaku di Kabupaten Lumajang.
Perbatasan Kabupaten Lumajang, Malang, dan daerah tempat tinggal pelaku.
Nur Hadi Wicaksono.
Lumajang, Jawa Timur.